Kemarin abis nganterin Kang Ojak, bannya pecah.
Nggak jadi deh.
Kayaknya baru nih.
Hadiah dari istri.
Istri kamu baik banget ya, Jack.
Kenalin ke aku dong.
Mau belajar jadi istri yang baik.
Udah cukup belum?
Ubi berangkat dulu ya.
Neng Bunga nggak sekalian diajak Mas Sofian?
Bunga udah jalan dulu.
Punya laki jangan kelewat dimanja, ntar tinggi hati.
Emang lo pernah dikasih apa sama laki lo?
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Eh, ada emak.
Ya, Tat, udah ya, udah ada Surti.
Mak mau nengok cucunya Bu Yati dulu ya.
Bunga, kamu udah lama.
Enggak kok.
Baru aja nyampe.
Halo, assalamualaikum mi.
Iya Mi, maaf Pipi belum jadi transfer uangnya.
Nanti Pipi usahakan transfer secepatnya ya.
Aman kok. Maksud Bang Ojak apa?
Kan lumayan, Pak. Pak Sofian besanan sama juragan kontrakan.
Pak, ini Pak.
Kang Amin, bisa bicara sebentar?
Tis, ntar aja, gue udah telat.
Eh, Bang Udin, mau ke mana Bang Udin?
Aku mau ke parkiran, Ani.
Oh, ya udah.
Nih, kuenya udah dikasih Udin.
Ya, si Udin pasti lupa ngasih kuenya ke Neng Ani.
Ban lo ganti?
Kemarin abis nganterin Kang Ojak, bannya pecah.
Nggak jadi deh.
Hadiah dari istri.
Istri kamu baik banget ya, Jack.
Kenalin ke aku dong.
Mau belajar jadi istri yang baik.
Bang, buburnya satu.
Mas, kok sepi ya?
Ya iyalah sepi.
Anak-anak kan udah pada masuk.
Abang telat datangnya.
Selamat datang, Bos.
Bos, kue apakah itu?
Kue buat Ani.
Kok dibawa ke sini, Bos?
Jangan banyak nanya loh.
Selamat datang di parkiran kami.
Mudah-mudahan seminggu lunas.
Penghasilan saya kan cuma ngojek aja.
bu aku in
i say i because
Kang Bakti mau ke sini jam berapa?
Iya, nanti saya langsung ke rumah, Teh.
Kalau kamu diserobot, coy, serobot lagi.
Kamu pasti bisa meren.